Lain dengan Nasdem, Partai Keadilan Sejahtera atau PKS tidak lagi mengusung Anies Baswedan.
Sebagai calon gubernur Jakarta pada pemilihan gubernur mendatang.
Sekjen PKS ungkap tiga nama kader yang dijagokan.
PKS menilai Anies telah 25% jadi tokoh nasional.
Sehingga harus memberikan kesempatan kepada internal PKS.
Meski begitu, Pilkada Jakarta masih sangat dinamis.
Segala kemungkinan masih bisa terjadi.
Ada Sohibul Iman, ada juga Pak Saihu, ada Pak Mardani bisa.
Anies pastinya dia akan kembali, tetapi kami dari PKS mengatakan.
Pak Anies sudah 25% sebagai tokoh nasional.
Kasih kesempatan sekarang Anies mengantarkan orang PKS untuk menjadi.
Tetapi kita lihat nanti, dialog-dialog ini kan dinamik.